Gak mau angkat tahu Adriana pembohong.
Na na na na na.
Budek, budek, budek.
Kok gak diangkat sih?
budak budak budak
budak budak budak

lu berdoa aja

Pantes keren banget. Pasti Sensei haus kan? Nih, aku ada minum nih. Ayo minum. Thank you ya. Biar fresh, biar

Sayang, kamu pakai ditanya lagi.
Yang namanya makan-makan, gratisan, traktiran.
Nanti kalau nggak ada makanan, kamu makan aku lagi.
Agan itu jangan dimakan.
Tapi disayang aja.
Kebangetan budak eta.
Kalau si Abah tahu, pasti disuruh putusin Neng.
Ini mah si Kemot jadi begini kenapa ya?
ya sudah neng gak dipikirin lah
Soalnya dia kayaknya bener-bener emosi deh.
Tadi aja dia langsung cabut.
Sekalian juga gue sama opa mau pada pulang.
Ikut ke acara perpisahannya Reva?
Gak enak sih lama-lama ninggalin Abah di rumah sakit sendiri.
Abah Rama teh lagi sakit, ditinggal sendirian.
Nih, si Diding suruh nungguin malah datang ke sini.
Eh, saya teh tuh pengen ngedukung si Kemot kamu teh.
Ring, kamu kan diamanatin jagain si Abah di rumah sakit.
Jangan ke mana-mana, kenapa kamu nyusul?
Aman rumah sakit mah.
Udah nanti gue sampein ke Reva.
Yaudah, gue duluan.
Babe pulang dulu ya.
Eh, sekali lagi Babe ingetin.
Lu kudu kuat ngadepin semua ini.
Cuman lo yang bisa bikin adem ini semua.
Doain ya, Be ya.
Semua bakal Babe doain.
Kelihatan pusing lo.
Mendingan kita sekarang buru buru nemuin Reva.
Bilang aja kalau lo udah pengen makan.
Kayak alasan segala.
Kamu udah lapar?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mbak taruh dong minumannya ke sini.
Satu di sini.
Makan, makan, makanan.
Satu, kok cuma dua sih, Mbak?
Siap meja nih harus dapet nih ya.
Terus kayak gitu harus yang rapi, bagus gitu.
Reva, nanti Megan sama Dado di ujung aja ya.
Kalau bisa ya.
Jangan deket-deket ke sini.
Nanti soalnya mereka ngabisin makanan.
Tahu kan Dadu?
Badannya gede gede gitu kan.
Sedot makanan banyak banget.
Terus udah gitu.
Ini kan lagi mau party.
Walaupun farewell ya.
Tapi nggak apa-apa ya.
Mel, makasih ya lo udah mau bantuin gue siapin pesta perpisahan ini.
Lagian gue seneng lagi ginian.
Daripada gue disuruh diem.
Tante Marisa harus baik lagi sama gue.
Gue harus deket lagi sama dia.
Karena cuma dia satu-satunya yang bisa bikin gue balik lagi sama Boy.
Deket lagi sama Boy.
Cuman dia satu-satunya yang bisa ngedeketin gue sama Boy.
Deketin gue sama Boy.
Semoga udah gak marah lagi.
Masih berani nelfon segala.
Gak tahu diri banget sih.
Gue gak mau angkat.
Gue gak mau angkat.
Gue gak mau angkat.
Gak denger apa-apa tuh.
Kok bunyi melulu ngomong mati-mati nih?
Gua gak mau angkat tau.
Adriana pembohong.
Benar-benar sangat menyayangi dan mencintai Boy, Tante.
Tante, aku sekarang hidupku udah sangat-sangat menderita, Tante.
Asal tante tahu juga aku gak bisa nolak permintaan mama aku.
Aku gak bisa, aku udah mencoba tapi aku gak bisa, Tante.
Tapi itu masalah sudah berlalu, Tante.
Aku udah tinggalin suami aku.
Kita udah cerai.
Itu aku lakuin karena untuk membuktiin kalau aku sangat mencintai dan menyayangi Boy.
Aku udah ngebuktiin dan aku akan terus ngebuktiin sama Boy kalau aku tetap sayang dan cinta sama Boy.
Dan aku mau menghapus semua masa laluku.
Dan membuka masa depanku sama Boy.
Lebih baik aku mati aja.
Aku gak bisa hidup sama, aku gak bisa hidup tanpa Boy, Tante.
Ih, berisik banget sih.
Assalamualaikum, Tante Marisa.
Tolong Tante ngertiin posisi aku.
Aku benar-benar sangat menyayangi dan mencintai Boy, Tante.
Aku gak bisa hidup tanpa.
Udah kalau lu udah mati jangan jadi hantu terus nyariin gue lo ya.